Pemeriksaan intensif di Mapolda Jawa Barat.
Bahar bin Smith Selasa malam langsung ditahan usai menjadi tersangka.
Dalam kasus penganiayaan dua pria di pondok pesantren miliknya.
Di kawasan Kampung Kemang, Kabupaten Bogor.
Pelaku bersama 4 tersangka lain diduga melakukan penganiayaan secara bersama.
Terhadap kedua korban karena mengaku sebagai Bahar bin Smith di kawasan Seminyak, Bali.
Usai menjalani pemeriksaan intensif selama lebih dari 9 jam.
Habib Bahar bin Smith akhirnya langsung ditahan di Mapolda Jawa Barat Selasa malam.
Penahanan dilakukan terkait kasus kekerasan yang dilakukan tersangka terhadap dua pria.
Di pondok pesantren miliknya di kawasan Kemang, Kabupaten Bogor, 1 Desember silam.
Kasus kekerasan berawal saat satu dari dua korban yang tengah mengunjungi Seminyak, Bali.
Mengaku sebagai Bahar bin Smith.
Kedua korban kemudian dibawa paksa ke sebuah pondok pesantren untuk bertemu dengan Bahar bin Smith.
Selain menginterogasi kedua korban yang masih berusia 7 Jadi ditetapkan tersangka.
Dan 16 tahun, Bahar bin Smith juga melakukan beberapa kali aksi penganiayaan.
Serta meminta kedua korban untuk berkelahi satu dengan yang lainnya.
Orang tua korban yang tidak terima dengan aksi penganiayaan itu.
Kemudian melaporkan peristiwa tersebut ke polisi.
Keterangan. Kedua orang tersebut telah dilakukan tindakan mulai dari penjemputan secara paksa di rumah yang bersangkutan, kemudian dibawa ke suatu tempat, nanti akan dijelaskan secara teknis oleh Direktur Reserse Kriminal Umum.
Kemudian sampai di sana dilakukan penganiayaan.
Sementara itu, kuasa hukum Bahar bin Smith menyatakan pihaknya siap menghadapi kemungkinan terburuk.
Dan berharap Polda Jawa Barat bersikap proporsional terhadap kliennya.
Ya, kita sudah siapkan surat untuk tidak ditahan.
Sudah ada, surat jaminan juga sudah kita siapkan.
Dan kita juga meminta ya dalam hal ini pihak kepolisian untuk menyamakan klien kami dengan pihak-pihak lain.
Dengan kasus yang mirip seperti ini ya, dan terkait dengan konstelasi politik ya.
Ya, dari jam 10.30 sampai.
Bahar bin Smith akan dijerat dengan pasal berlapis, yakni pasal 170, 351, 55, dan 300.
KUH pidana tentang penganiayaan secara bersamaan.
Dan melakukan kekerasan terhadap anak.
Selain itu, tersangka juga diancam dengan pasal 80 Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2004.
Tentang perlindungan anak dengan ancaman hukuman maksimal 5 tahun penjara.
Sebelumnya ratusan anggota Ormas mendatangi halaman gedung Polda Jawa Barat.
Di kawasan Gede Bage Bandung, Selasa siang.
Mereka menggelar aksi unjuk rasa terkait pemeriksaan yang digelar petugas.
Dirreskrimum Polda Jawa Barat terhadap Bahar bin Smith.
Selain membawa spanduk berisi dukungan moral,
Ratusan anggota Ormas juga menggelar orasi mendukung Bahar bin Smith.
Agar Polda Jawa Barat melakukan proses hukum secara transparan.
Freddy Bangun, Bandung.